Ini satu informasi berikutnya karena tidak membawa kartu keluarga.
Seorang balita ditolak berobat puskesmas di Brebes, Jawa Tengah.
Balita tersebut akhirnya dirawat di rumah hingga meninggal dunia.
Orang tua bayi yang meninggal dikenal sebagai keluarga termiskin di desanya.
Hari Sabtu, bayi berusia 7 bulan bernama Ica Selvia dibawa ibunya ke puskesmas.
Sidamulya, Kecamatan Wanasari, Brebes, Jawa Tengah.
Ica menderita muntah-muntah dan buang air.
Ibu Ica, Emiti, mengaku menggunakan fasilitas Kartu Indonesia Sehat.
Namun, dua petugas pendaftaran menolak dengan alasan ia tidak membawa kartu keluarga.
Muntaber. Muntaber kapan mulai? Mulai malam Sabtu. Malam Sabtu. Terus dibawa ke Kapan? Puskesmas. Hari ya Minggu, hari Sabtu itu. Sabtu pagi. Pagi. Sabtu pagi. Terus? Tapi di Puskesmas nggak ada yang ngurusin, nggak ada yang apalah.
Nggak apa. Alasannya apa waktu itu? Alasannya ya itu nanyain case-nya kan waktu itu kan anak kecil ya belum punya lah.
Oh, belum terdaftar di KK.
Iya, belum daftar di KK.
Emiti akhirnya membawa pulang anaknya untuk dirawat di rumah.
Namun kondisi Ica semakin parah hingga akhirnya meninggal dunia pada Minggu siang.
Pihak Puskesmas Sidamulya mengaku
Ada petugas yang menjalankan tugasnya tidak sesuai prosedur.
Petugas tersebut diakui lalai karena menolak pasien hanya karena kurang syarat administrasi.
Saat itu, pasien diterima petugas pendaftaran dan satu petugas lainnya masih magang.
Pihak puskesmas sudah melaporkan ke Dinas Kesehatan untuk menindaklanjuti permasalahan ini.
Jika ada kesalahan petugas, maka akan ditindak sesuai dengan prosedur.
Orang tua bayi Ica adalah keluarga termiskin di desanya.
Emiti bersama ibu dan lima anaknya tinggal di rumah beralas tanah tanpa listrik dan fasilitas MCK yang memadai.
Sedangkan suami Emiti, Saroi, tidak pernah di rumah karena merantau sebagai nelayan.
Kita termasuk dari masyarakat, dari warga, dari pelayan masyarakat itu utama ke sini.
Alhamdulillah juga pelayan dari masyarakat untuk makan ya tiap hari emang bantuan dari warga.
Oh gitu ya. Berarti termasuk paling
Iya, diperhatikan sekali.
Kepala desa menyayangkan puskesmas yang tidak memberikan pelayanan kesehatan terhadap salah satu warganya.
Hingga meninggal karena terkena muntaber.
Imam Suripto, Brebes.